Rancak lah kalau begitu dah. Yo, kalau.
Pasti datang 10 M. Krik, krik. Iya, Be. Dipotokopi dulu, ya. Berapa lembar, Be? Semuanya aja satu set.
Bang, surat itu mau dibawa ke mana? Saya kan harus bawa surat.
Itu sekarang ke Badan Pertanahan. Oh, paham. Biar difotokopi dulu, ya. Surat itu mau dicek ke
kita semua perlu bicara sama lo ya

Gue banyak gaya apaan sih, Ger? Hah?
Emang gue segitu gantengnya sampai lu tuh ngiri sama gue, Ger?
Siapa pengecut? Gua, ha? Kita?
Gak ada yang tahu, Ger, gak ada yang tahu.
Gak ada yang lihat di sini, kita pengecut.
Gue kasih tahu.
Ini akibatnya buat lo yang deketin cewek gue, lo ngerti ya?
Alia tuh belum punya pacar, Ger.
Lu sok tau, tau gak lu?
Lu sok tahu.
Gue pacarnya, tau gak?

Siapa lo ikut-ikut campur urusan gue?
Gak penting siapanya. Kalian ngapain berkelahi? Udah belajar aja.
Wah, ceramah dia. Ajar, ajar, masa takut.

Kok berdarah begitu? Emangnya lu berjemur apa?
Kenapa ada apa? Fikri digebukin orang, Be. Gebukin? Masya Allah, siapa yang tega-tega gebukin anak gue? Emangnya anak gue salah apa? Iya, Ya Allah.
Siapa? Siapa yang udah gebukin lo?
Bilang sama Babe, bilang aja. Gini-gini juga Babe mantan juara nih.
Terus surat tanahnya mana?
Surat tanahnya sama Om Mawi, Be.
Jadi Mawi yang udah gebukin lo. Itu benar-benar keterlaluan dia. Dia nggak tahu ya.
Dia berani-berani mau ngededel keluarga gue. Biar gue bikin perhitungan sama dia.
Bukan, bukan, bukan. Terus siapa?
Bukan Romawi, bukan.
Bukan Om Awi yang pukulin. Fikri.
Iya, Babe tahu, Babe tahu.
Bang, bang, bang, bang, pelan, pelan, pelan, pelan, pelan, pelan, pelan.
Babe memang tahu, bukan mau yang gebukin lo. Tapi pasti orang suruhannya kan? Biar Babe gebukin dia.
Emang yang gebukin siapa?
Bukannya Om Awi, Nya, bukan.
Aduh, salah deh.
Lu apa-apaan lu? Muke gile lu, Mawi. Lu gebukin anak gua sampai babak belur kayak begitu terus lu rebut.
Bang.
Apaan sih lu?
Bikin ribut aja.
Nih lihat deh, anak kita disikat sama si Mawi.
Babak belur.
Be, Babe jangan salah paham dulu nih. Om Mawi ini.
Bantuin Fikri tadi digebukin sama Gary.
Be, bukan yang mukulin. Iya bener Om Mardani. Jadi si Gary itu suka sama Alia, dia kirain Bang Piki itu pacarnya Alia, makanya dipukulin.
Lu kerasukan setan apa sih?
Yang penting penjualan tanah itu tetap jadi dong.
Nggak setuju, gue nggak akan jual tanah seperti ini.
Gua heran liat lu, nggak pernah berubah, beh.
Nih orang udah mau bayarin 7 miliar nih.
Aduh. Bang, bang, bang, bang.
10 miliar bukan 7 miliar.
10 miliar, 10 miliar.
না, না।
Lu belum apa-apa udah nipu gua.
Ini 10 miliar, lu 7 miliar. Gimana sih lu?
10 miliar, Be.
Tapi ayah tetap dapat komisi 2,5.
Persen dong.
Gua kagak jual nih tanah.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Orang yang mau membeli tanah Pak Haji itu seorang penipu, Pak Haji.
Dia itu cuma mau mendapatkan surat tanahnya Pak Haji.
Lalu dia kabur.